Di kebun binatang adanya zebra, kalau di hutan adanya kunang-kunang. Kalau main ke Sulawesi.
Utara, jangan lupa mampir ke Likupang. Bye bye Jokoni, saya Aditya Aksa Takwim akan mengajak
Anda untuk berkeliling Likupang, salah satu kecamatan yang ada di Kabupaten Minahasa.
Utara, Provinsi Sulawesi Utara yang memiliki potensi alam dan juga budaya. Lalu seperti
Apa perjalanan saya di Likupang? Yuk ikutin, tapi jangan lupa pakai masker. Di

Likupang ini memiliki luas sekitar 200 hektar dengan batas pesisir yang masih memiliki pasir
Pantai berwarna putih dan juga hutan yang masih hijau seperti ini. Makanya tidak salah.
Jika Likupang disiapkan untuk menjadi kawasan ekonomi khusus pariwisata.
Setelah tadi menempuh perjalanan lebih kurang 1,5 jam dari pusat kota Manado menuju ke
Likupang, tepatnya saya berada di Bukit Pulisan. Ini saya mendapatkan pesona alam yang begitu.
Luar biasa. Perjalanannya memang melelahkan, tapi terbayarkan dengan pemandangan yang luar biasa.
Makanya Anda wajib datang ke Bukit Pulisan ini jika suatu saat nanti berkunjung ke Likupang.
Sulawesi Utara. Bagaimana keseruan dari Bukit Pulisan ini? Yuk.
Bukit Pulisan merupakan pilihan bagi Anda yang ingin menikmati nuansa pegunungan sekaligus
Pemandangan laut. Bagi Anda yang hobi hiking, pasti akan menikmati trekking di antara rumput ilalang.
Di puncak Bukit Pulisan. Dari puncak bukit, terlihat dengan jelas pantai Pulisan dan Paal.
Perjalanan yang melelahkan terbayar dengan udara segar dan pemandangan yang begitu luar biasa.
Perpaduan hembusan angin, hijau rumput, dan birunya pantai memberikan sensasi yang tak terlupakan.
Setelah tadi kita naik-naik ke atas bukit, sekarang kita sudah ada di
Pantainya. Nah, pantainya ini juga nggak kalah menarik nih. Masih bersih, masih asri, dan tentunya wajib kita.
Tanjakan. Tapi yang menjadi penarik perhatian saya di belakang saya ini ada yang nari-nari. Kira-kira
Ini tarian khas dari Likupangka. Ternyata nama tarian ini adalah Tari Pisok. Sebuah tarian
Pergaulan kerakyatan khas Minahasa. Gerakan tarian pisok ini terlihat luas dan energik.
Sesuai namanya, tarian ini mencoba melukiskan kehidupan kawanan burung pisok atau burung.
Gereja. Warna pakaian tari Pisok pun dibuat cerah sehingga bisa memberikan semangat bagi para
Penontonnya. Tari Pisok ini terbentuk atau terdiri dari tahun 2004, khususnya tarian dari Sulawesi.
Utara. Tarian Pisok ini terinspirasi dari burung pisok yang namanya.
Di Sulawesi Utara, khususnya orang-orang Manado, tarian ini hanya ditarikan untuk acara-acara.
Penyambutan tamu dari luar daerah atau dari dalam daerah. Atau juga tarian ini ditarikan acara-acara.
Perkawinan gitu. Adat-adat istiadat. Berikutnya kita kunjungi Pulau Lihaga.
Akhirnya sampai juga setelah tadi perjalanan dari Dermaga Serai menuju ke Pulau Lihaga. Nah, saya akan
Mencoba bagaimana keindahan alam bawah laut yang ada di Pulau Lihaga ini. Masih tetap di Likupang.
Jangan lupa pakai maskernya di Indonesia aja. Pulau yang memiliki luas lebih kurang 8 hektar.
Ini memiliki keindahan alam darat dan bawah laut yang luar biasa.
Saat hendak mencapai Pulau Lihaga, Anda akan disajikan pemandangan sebuah pulau kecil berpasir.
Putih dengan gradasi warna air laut yang memesona. Pinggiran pantai didominasi oleh hamparan batu.
Karang dan pasir putih dengan pemandangan yang elok. Di tempat ini, Anda juga bisa menikmati
Keindahan bawah laut dengan melakukan snorkeling atau.
Diving. Alat snorkeling disediakan oleh pengelola yang rutin dibersihkan sesuai protokol kesehatan.
Namun, tak ada salahnya membawa alat sendiri yang terjamin kehigienisannya.

sehingga yang dipercaya pada pengelolaan alat ini adalah alat yang cukup terhias dan berbahaya
Kota laut lainnya masih begitu.
Terjaga dan perlu dilestarikan.
Pemandangan.
pengelolaan alat yang cukup terhias dan berbahaya
Pun tak kalah cantik dengan Taman Laut Bunaken yang lebih dahulu tersohor.
Meski seru bertualang di kawasan Likupang, protokol kesehatan 3M tak boleh dilupakan ya.
Pengelola tempat wisata juga memerhatikan anjuran pemerintah untuk menerapkan prinsip CHSE.
Yaitu Cleanliness, Health, Safety and Environment Sustainability, atau kebersihan, kesehatan, keamanan, dan tentu saja kelestarian lingkungan.
Rasanya tak cukup waktu menjelajahi Likupang dalam sehari karena ada beragam aktivitas yang bisa dilakukan sambil menikmati keindahan alamnya.
Akses jalan yang bagus, ditambah beragam pilihan tempat menginap sesuai keperluan dan anggaran.
Menjadikan Likupang destinasi wisata yang harus dikunjungi. Setelah kita mengelilingi wisata-wisata alam yang ada di Likupang dari mulai Bukit Pulisan, kemudian juga Pantai Pulisan. Sekarang kita ada di Pulau Lihaga sambil menikmati sunset dan juga makan. Nah, jangan lupa kalau mau main ke Likupang harus tetap pakai masker dan juga jaga jarak agar nanti suasana liburannya